Dan Desa Gunung Baringin, salah satu desa terpencil di Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara ini terletak di kaki gunung.
Desa ini berjarak 200 km dari kota Panyabungan.
Nah, Desa Gunung Baringin inilah tempat kelahiran almarhum kakek Bobby Nasution, menantu Joko Widodo, keturunan ke-6 Patuan.
Suang Kupon Nasution. Ini agak susah ya, memang sangat-sangat tradisional, sangat daerah sekali.
Khas dari Medan, Sumatera Utara ya. Dari Medan, Sumatera Utara. Kita lihat sama-sama bagaimana cuplikan dan juga bagaimana kampung yang ada di sana.
Desa Gunung Baringin yang terletak di kaki gunung dapat ditempuh 2-3 jam dari ibu kota Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Jalan berliku, berlubang, rawan longsor, dan penuh jurang pun bisa ditempuh almarhum kakek Bobby Nasution, menantu Jokowi.
Keluarga besar Bobby yang menetap di Desa Gunung Baringin adalah taporan atau pecahan keturunan Raja Sibaroar bermarga Nasution.
Menurut stambuk yang masih tersimpan di rumah besar Raja Sibaroar bermarga Nasution, almarhum Erwin Nasution, ayah Bobby Nasution, menantu Jokowi adalah keturunan ke-6.
Warga desa berharap setelah menjadi bagian dari keluarga orang nomor satu di Republik Indonesia, Bobby tidak melupakan asal-usul keturunan.
Warga juga mengucapkan selamat berbahagia.
Kepada Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu yang akan merayakan pernikahan di Medan.
Orang Gunung Baringin, masyarakat Gunung Baringin mengucapkan selamat berbahagia atas pernikahan si Bobby dengan Putri Presiden Jokowi yang bernama Kahiyang Ayu.
Mudah-mudahan dari sini ke belakang berbahagia.
Dapat membangun rumah tangga yang sakinah.
Mawaddah dan warohmah.
Beginilah suasana kaki gunung yang jauh dari perkotaan tempat kelahiran almarhum orang tua Bobby Nasution.
Sejumlah rumah besar yang ditinggalkan oleh keturunan Sibarwar bermarga Nasution masih terlihat masih kukuh dan terawat dengan baik.
Budiman Amin Tanjung, Mandailing Natal.